Selebritas Sandra Dewi diperiksa oleh penyidik Kejaksaan Agung.
Dalam kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah.
Yang menjerat suaminya Harvey Moeis.
Sandra Dewi tampak keluar gedung Kejaksaan Agung pada Rabu petang.
Dengan didampingi tim kuasa hukumnya,
Usai diperiksa penyidik Kejaksaan Agung,
Sandra Dewi tidak memberikan tanggapan.
Pada pemeriksaan kedua kali hari ini,
Sandra Dewi diperiksa penyidik sekitar 10 jam.
Pemeriksaan hari ini, penyidik Kejaksaan Agung.
Fokus pada penelusuran aliran dana kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah.
Dengan pemeriksaan pada Sandra Dewi,
Penyidik ingin menelusuri aset-aset para tersangka.
Dan yang diatasnamakan pada keluarga.
Penyidik mengklarifikasi pemisahan harta dirinya.
Dan tersangka kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah.
Pemeriksaan hari ini? Pemeriksaan ini kita lakukan dalam rangka
Untuk menelusuri dan memastikan bahwa.
Aset-aset yang dimiliki oleh baik para tersangka maupun.
Yang diatasnamakan istri-istri para tersangka.
Aset-aset tersebut terkait dengan.
Tindak pidana korupsi yang sedang kita.
Dengan tujuan untuk membuat terang.
Sebenarnya sejauh mana pemisahan harta.
Harta antara tersangka HM dengan saudara SD.
Kejagung juga kembali memeriksa Crazy Rich.
Terkait kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah.
Di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah Tbk.
Sebelumnya, Helena Lim sebagai manajer PT QSA.
Ditetapkan sebagai tersangka karena diduga kuat.
Membantu mengelola hasil tindak pidana penambangan timah ilegal.
Melalui kerja sama penyewaan peralatan pemrosesan peleburan timah.